Saya pernah bisa bikin Kang Cecep pergi dari terminal.
Saya yakin bisa juga bikin Bos Bubun pergi dari sana.
Menurut kamu gimana?
Kita ikutin perintah Kang Mus aja.
Gak usah improvisasi.
Bos Bubun nggak tahu di mana.
Tapi barusan dia nelpon Boris.
Sekarang terminal Boris yang pegang.
Mungkin sekarang Boris diangkat buat gantiin kamu.
Boris sudah siap buat bernasib seperti saya?
Ledang, ledang, ledang.
Kamu jadi mau ketemu Otang?
Kalau udah tahu, nanti saya bakal dikasih tahu.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, tasik, tasik.
Ledang, ledang, ledang.
Bos Bubun gak tahu di mana.
Berarti kita harus nambah orang.
Berarti kita juga harus nambah modal.
Gak harus, Kang.
Kalau kita mau produksi ringinang sama opak juga.
Modalnya kita bisa ambil dari keuntungan kicimpring.
Itu kan awalnya.
Kalau rezeki kita bagus.
Terus ranginang sama opa.
Kita tetap butuh tambahan modal, Jang.
Sylvia siap katanya.
Ngasih tambahan modal.
Nunggu uangnya yang dipinjam pulang.
Kan kita butuhnya nggak sekarang.
Intinya soal mau produksi ranginang sama opak juga.
Selain produksi kicimpring, saya setuju.
Selebihnya kamu yang urus.
Kalau kamu butuh teman mikir, teman diskusi.
Serena lebih cantik.
Maksud saya lebih punya wawasan.
Buktinya, usaha kicimpring yang sempat melemah.
Bisa menguat lagi.
Ternyata ada kamu juga.
Atau nggak suka?
Cuma gak nyangka aja.
Tadinya saya berharap Kang Mus nanya.
Siapa yang minjem uang ke Sylvia.
Terus tadinya saya mau jelasin.
Setelah saya jelasin, saya berharap Kang Mus bilang.
Ya udah sana, kamu bantu.
Biar uang Sylvia cepat balik lagi.
Buat nambah modal ke kita.
Ya nggak apa-apa.
Kan kita butuhnya nggak sekarang.
Terus? Saya keluar dari terminal.
Saya sama seperti kamu.
Jadi korban Bos Bubun.
Sebetulnya bukan cuma kamu sama saya.
Kita yang dulu sama-sama ikut cari makan di terminal.
Demi kepentingan Bos Bubun.
Terus rencana kamu gimana?
Kita lawan Bos Bubun.
Kalau kita bersatu, saya berani.
Saya pernah dihajar bos bubun.
Sekali tendang, kejengkang.
Gak bangun lagi.
Buat ngelawan dia, kita nggak cukup kalau cuma modal berani.
Itu udah saya pikirin.
Kita lawan pakai akal.
Saya pernah bisa bikin Kang Cecep pergi dari terminal.
Saya yakin bisa juga bikin Bos Bubun pergi dari sana.
Menurut kamu gimana?
Kita ikutin perintah Kang Mus aja.
Gak usah improvisasi.
Saya minta kopi hitam itu aja.
Sudah sampai mana persiapannya?
Belum ada persiapan apa.
Apa.
2 tahun itu.
Waktu yang pendek.
Untuk memperkenalkan diri dengan citra yang baik pada masyarakat.
Jadi Bang Edi harus bergerak cepat.
Atau nanti Bang Edi akan kehilangan momen.
Dan harus menunggu 5 tahun lagi.
kamu pengen pake saya
tetap di sini
Saya.
aku mau ke rumah
Udah di jalan.
aku mau ke rumah
Kiri, di dekat ibu-ibu itu.
Siap jadi tim sukses saya.
Sekarang saya ada janji lain.
Gak usah, biar nanti sekalian saya yang bayar.
Tamunya sudah pulang.
Karena kamu yakin kita bakal kalah seperti waktu itu.
Buat saya ada yang lebih penting daripada kita balik ke terminal.
Bos Bubun harus tanggung jawab soal uang Sylvia yang 30 juta.
Kalau kita cuma bisa balik ke terminal, saya bakal masih dikejar-kejar orang karena masalah itu.
Saya nggak mau kita berdebat di depan dia.
Jadi kita nggak bakalan gabung dengan Tony.